Ya, mulai sholat lagi.
Kalau hidup itu siang dan mati itu malam.
Kita itu sudah melewati waktu subuh, Kang.
Ketika kita anak-anak tapi belum mengerti apa-apa.
Zuhur ketika kita remaja dan mulai memiliki kewajiban.
Dan asar katanya kan Kang gitu ya.
Ketika kita dewasa dan mulai memikul banyak tanggung jawab, Kang.
Tidak terasa kita sudah maghrib sekarang, Kang.
Waktunya sangat pendek.
Sakali deui. Kita sudah tua.
Kalau gitu kita minum teh aja lah.
Kumaha, sehat? Asam urat, Kang.
Kalau saya gula sedikit.
Mun kitu, teh tanpa gula.
Mangga, Mat.
Linggih, Kang, linggih.
Waktu kemarin sore aku ke rumah Adit.
Papi kerja apa?
Itu persoalan kita dari dulu.
Papi nggak pernah bilang terus terang.
Biarpun kita udah tahu papi kerjanya apa.
Kang, masih bisnis?
Bisa melepas bisnis yang sudah 30 tahun.
Ecenya pergi.
Waktu Ece wafat, maafkan saya nggak bisa hadir, Kang.
Melayat.
Lagi ke Jogja, Kang.
Menengok anak melahirkan.
Saya dengar itu.
Cucu kelima, Kang.
Alhamdulillah laki-laki, Kang.
Saya baru punya dua.
Dari si Kinasih.
Kalau si Kirani mah belum.
Belum dikasih rezeki.
Dapat momongan dari Allah.
Kinanti sudah ada calon?
Ya, adalah yang deket.
Ada yang lupa Mama omongin tadi malam.
Waktu Mama tanya kerjaan papanya,
Dia nggak tahu.
Masa anak gak tahu kerjaan papanya?
Kecuali dia masih anak-anak.
Papa juga lupa.
Lupa nanya dia itu anak siapa.
Mamanya sudah meninggal.
Nama papanya Bahar.
Nama Bahar banyak.
Tapi yang papa kenal cuma satu.
Dia itu salah satu preman di kota ini.
Apa kesibukan Akang sekarang?
Belajar ngurus bonsai.
Sambil nunggu ditengokin cucu.
Biasanya kalau ke sini.
Sabtu, Minggu gitu.
Mulai sholat lagi.
Kalau hidup itu siang dan mati itu malam.
Kita itu sudah melewati waktu subuh, Kang.
Ketika kita anak-anak.
Tapi belum mengerti apa-apa.
Zuhur ketika kita remaja dan mulai memiliki kewajiban.
Dan asar katanya kan Kang gitu ya.
Ketika kita dewasa dan mulai memikul banyak tanggung jawab, Kang.
Tidak terasa kita sudah maghrib sekarang, Kang.
Waktunya sangat pendek untuk menuju Isya.
Tapi sependek apa pun, kita masih punya waktu.
Masih diberi waktu.
Kalau Bahar yang Papa maksud itu memang papanya Kinanti.
Mama gak mau Adit terus ada hubungan sama Kinanti.
Sebelum terlanjur serius.
Adit ngajak serius.
Dia mau nikah sama aku.
Tapi kalau papa mamanya tahu banyak soal papi.
Kinanti khawatir itu bakal jadi masalah.
Ya Kang, nanti saya ke rumah.
Semalam kamu camping lagi di sini.
Kamu gak berhasil pulang ke rumah.
Tapi diusir lagi.
Katanya kalau bukan mau ngurus cerai.
lu usah pulang
Sejak kapan kamu jadi security?
Cuma bajunya aja, nggak jadi security.
Pakai seragam security itu ada aturannya.
Gak semua orang bisa pakai seragam security.
Disuruh Kang Komar.
Kamu kalau ngasih ide yang bener, jangan ngaco.
Dia yang mau, Kang.
saat ini kita terhari hari

Sudah sembuh, Bos?
Persen belum bisa dipakai lari.
Sudah mau operasi lagi?
Kalau ada apa-apa.
Padahal saya butuh uang banyak buat bayar utang.
Buat biaya ke rumah sakit.
Saya sudah cari pinjaman ke mana mana.
Saeb sudah mau kasih sumbangan.
Hasil dia sama kamu nyopet.
Tapi katanya uangnya kena todong.
Sekarang dia nggak bisa muncul.
Belum bisa gerak bebas.
Badannya masih sakit.
Habis disiksa anak buahnya Kang Mus.
Saya harus bantu apa?
Bantu saya cari uang buat bayar utang.
Kamu.
Kamu punya keahlian apa lagi selain nyopet?
Saya sudah insap, Bos.
Ya sudahlah kalau nggak mau bantu saya.
Jangan bilang begitu atuh, Bos.
tidak terlalu awal
berarti biaya itu

Halo. Kamu di mana? Di rumah. Nanti mau nemenin aku makan siang nggak? Kita nggak usah ketemu dulu deh. Kenapa? Nggak apa-apa.
Kalau nggak apa-apa, kenapa nggak usah ketemu dulu?
Gimana mau kita omongin kalau nggak usah ketemu dulu?
Nanti aku telepon.
Barusan Kinanti salah nggak kayak gitu sama Adit?
Di situasi kayak gini, apa pun bisa jadi serba salah.